Kang Aceng mah semuanya juga dikejar.
Bisa mati berdiri atuh Kang saya kalau punya suami kayak Kang Aceng.
Entut masih marah.
Udah tenang aja, nanti juga.
Kalau Entut gak mau temenan sama cucu lagi gimana?
Ya nggak mungkin atuh, Cu.
Coba siapa temen deketnya si Entut di sini selain kamu?
Ntar juga baik lagi.
Udah gak usah dipikirin, tenang aja.
Kamu harus ingetin ke anak anak kamu yang kerja di sana.
Bentar lagi puasa nih.
Kalau sampai mereka hamil repot aja.
Nanti yang ada dipulangin.
Atau kontrak kerja nggak diperpanjang.
Kan jadi ribet kalau begitu.
Kemarin Pak Mustaqim udah ingetin cucu.
Cek, cucu teh ke sini mau nanya soal masalah lain.
Masalah apa, cu?
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Mari Pak Ustadz RW, Pansip.
Tatang dan Asep itu setiap hari jalan-jalan. Anak-anak mereka siapa yang jaga?
Kan ada taman bermain, Pak Ustadz RW. Dititipin di sana, dijagain Bu Iin.
Iin itu digaji bukan buat jaga anak-anak kalian.
Dia tadi gaji untuk membantu Dokter Clara.
Dan bertanggung jawab mengurus taman bermain.
Bukan ngejaga anak-anak kalian.
Anak-anak kalian harus kalian sendiri yang jaga.
Taman bermain itu dihadirkan.
Supaya kalian bisa menjaga anak kalian di sana.
Sekarang kamu teh ke dokter Clara.
Beritahu sama yang lain.
Itu emang banyak, cu.
Ada yang minta pindah kerjaan.
Ada yang minta pindah kerjaan ke negara lain. Duh.
Kamu tahu sendiri kan Cibarengkok kayak apa dulu.
Semua isinya serba pamer.
Punya duit dikit pamer.
Beli ini, beli itu.
Jadi kamu ingetin sama anak anak kamu yang kerja di sana.
Sisihin uangnya paling enggak tuh buat tiket pulang.
Nah, terus kalau kamu nanti udah siapin marawis.
Jangan lupa undang Maeros ya.
Moms, akunya pergi belajar ngaji di rumahnya Pak Ustadz Kemet dulu yuk.
Nanti aja dirapel.
Emang ada gitu, Cu? Salim dirapel.
Kan, Entut beneran marah sama cucu.
Si Entut aja mah keterlaluan.
Masa ada Salim dirapel?
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Berarti benar atuh nya kamu mau balikan lagi sama Mulyadi.
Kok Kang Aceng tahu?
Roknya panjang lagi.
Bagus atuh, Kang.
Punten, Pak, ini.
Alhamdulillah mampir lagi.
Duduk, duduk sok.
Makasih, Bang.
Dari Pak Andi.
Mudah-mudahan di ACC ya, Wak.
Assalamualaikum, Pak Andi.
Iya, Pak, iya.
Terima kasih, Pak.
Alhamdulillah, wah, di ACC.
Apanya yang di ACC?
Tadi teh mau makan pakai apa?
Makan pakai ayam dan sayur, Kang.
Air minumnya teh anget.
Minum teh aja, Wak.
Saya air putih panas aja, Wak.
Kenapa Kang Koswara teh nggak ngambil motor aja ya, Tang?
Itulah bedanya sama kita.
Makanya Kang Koswara maju.
Tadi kok kamu tidak datang?
Jenipernya nggak.
Mau, Kum.
Ya harus kamu bikin mau, Doi.
Ya kamu bujuk dia.
Tapi kamu harus bilang sama Jennifer kalau sekolah itu penting.
Penting buat apa lagi, Kum, selain pinter?
Jeniper bisa jadi orang hebat.
Nggak boleh, Kum.
Jangan mengaku hebat.
Nanti Allah marah, Kum.
Ingat ya, Cu.
Pokoknya kamu harus pantau dan ingetin terus mereka.
Ce, cucu teh pamitnya mau ke kantor.
Kata Pak Mustaqim ada hal penting.
Oh, ya udah kalau gitu cepetan.
Kenapa sih Entin suka sama Mulyadi?
Padahal Mulyadi itu cemen, Tin.
Bukan lelaki sejati.
Masa mau baikan sama Entin aja harus bawa ibunya?
Saya nyari yang serius atuh, Kang.
Ya ampun, cantik, gelis, manis.
Akang teh serius sama kamu.
Kang Aceng mah semuanya juga dikejar.
Bisa mati berdiri atuh Kang saya.
Kalau punya suami kayak Kang Aceng.